Indonesia diprediksi akan mendapatkan bonus demografi pada rentang waktu tahun 2020 hingga 2030.
Komposisi penduduk Indonesia akan didominasi oleh kelompok usia produktif.
Yang akan menjadi mesin pendorong pertumbuhan ekonomi.
Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional BKKBN.
Menggelar diskusi publik bonus demografi Indonesia.
Yang berfokus pada perspektif pemuda menghadapi tantangan pada tahun 2020 mendatang.
Bonus demografi merupakan sebuah keadaan.
Di mana jumlah usia angkatan kerja dengan rentang usia 15 hingga 64 tahun lebih mendominasi.
diperkirakan pada tahun dua ribu dua puluh dua ribu tiga puluh
Yang berada di bawah 14 tahun serta di atas 65 tahun.
Dihadiri oleh ratusan pemuda dari berbagai organisasi kemasyarakatan pemuda.
Pemuda Indonesia siap untuk menjadi sumber daya manusia yang lebih kreatif dalam berkarya.
Saya pikir kesiapan sudah menjadi lebih baik.
Struktur pendidikan kita sudah didorong terus.
Supaya mereka tidak berhenti berpendidikan di tengah jalan.
Kita upayakan mereka itu untuk bisa dijamin untuk pendidikannya.
Sampai universitas bahkan sekarang pun sudah menjadi.
Supporting dari pemerintah itu sudah menjadi sangat kuat.
Kemudian penyiapan mereka untuk bekerja, ya, kemudian juga.
Kita tingkatkan usia pernikahan untuk ini.
jangan di bawah dua puluh satu tahun kita dorong kemudian di atas dua puluh satu tahun
pemuda indonesia pun perlu bersiap menghadapi bonus demografi

Pemuda Indonesia pun perlu bersiap menghadapi bonus demografi ini.
Peningkatan kemampuan dan kompetensi sangat diperlukan.
Untuk dapat bersaing di kancah internasional.
Ketua Bidang Kependudukan Keluarga Berencana dan Pembangunan Keluarga KBKK,
Komite Nasional Pemuda Indonesia (KNPI).
Nevi Ervina mengatakan pendidikan menjadi salah satu sektor penting.
Yang perlu diperhatikan.
Saya yakin pemerintah akan concern untuk menjadikan bonus demografi.
Ataupun ledakan penduduk produktif di tahun.

Saya yakin Indonesia akan menjadi negara superpower.
Sudah siaplah menjadi negara yang luar biasa di tahun 2035.
Melalui gelaran diskusi publik ini diharapkan
Pemuda Indonesia dapat lebih terbuka terhadap perkembangan teknologi dan informasi.
Serta bersatu dalam menggaungkan semangat Sumpah Pemuda.
Sehingga bonus demografi dapat menjadi peluang besar bagi Indonesia.
Untuk menjadi negara dengan sumber daya manusia yang lebih berdaya saing.
terima kasih pak dari knpi dan teman teman ukp ini